Bahkan pengumuman hasil rekap saja belum selesai.
Tapi kemudian Partai Golkar nampaknya bersemangat sekali.
Ya, memang dari sisi timeline ini rasanya terlalu dini untuk bicara tentang komposisi.
Tetapi bagaimanapun juga tentu yang disampaikan oleh Partai Golkar adalah sebuah langkah manuver awal.
Untuk mengapling bagaimana kemudian komposisi kabinet ke depan. Akan.
Karena bagaimanapun juga misal merujuk kita pada statement dari Pak Dasko misalnya.
Tentu akan dipertimbangkan bagaimana kontribusi dari partai partai terhadap proses pemenangan kemarin.
Juga harus dipertimbangkan bagaimana kemudian kontribusi ke depan.
Di dalam konteks pengamanan stabilitas politik dan pemerintahan.
Terutama dalam konteks memberikan support.
Sekaligus juga protection dalam konteks politik di parlemen nanti.
Nah, di dalam konteks ini Partai Golkar.
Dengan prestasi elektoralnya yang mencapai sekitar 15 something persen.
Bahkan menurut informasi spekulatif hasil konversi suaranya bahkan melampaui.
Atau setidaknya mendekati PDIP.
Tentu ini menjadi ruang kepercayaan diri yang cukup tinggi bagi Golkar.
Sehingga kemudian muncul statement dari Pak Erlangga tersebut.
Meskipun muncul juga informasi informasi spekulatif.
Yang kemudian seolah terkesan mengeluhkan.
Bagaimana Golkar dirasa dalam pilpres kemarin seolah kurang begitu berkeringat.
Memang dalam konteks pengambilan keputusan.
Dalam konteks perumusan strategi.
Memang Golkar termasuk yang terdepan.
Tetapi praktis tidak banyak apa ya, misalnya kampanye kampanye berskala besar.
Kemudian bagaimana mobilisasi kekuatan dalam skala besar.
Dan menunjukkan panggung yang cukup spektakuler bagi kampanye Pak Prabowo dalam pilpres kemarin.
Kalau misal kemudian nanti bicara tentang konteks pengamanan kekuatan politik.
Dan juga stabilitas pemerintahan di parlemen.
Tentu Golkar tidak bisa dianggap remeh.
Karena penguasaan kursi yang menurut hasil per hari ini sekitar 109 kursi misalnya.
Maka bisa dipastikan bahwa Golkar akan memiliki tingkat kepercayaan yang lebih tinggi dibanding partai partai lain.
Yang kemudian dijadikan itu sebagai sebuah momentum untuk melakukan bargaining position.
Nah, hal ini juga bertalian dengan realitas.
Bahwa misalnya Bang Habib dan teman teman.
Di Gerindra, perolehan suara pileknya juga ternyata tidak setinggi yang diharapkan.
Jadi dari basis kutel efek yang diekspektasikan selama ini justru tidak begitu terlihat.
Nah, inilah yang kemudian akan menciptakan semacam political dependency.
Atau tingkat ketergantungan politik yang cukup tinggi.
Yang misal nanti akan disahkan oleh KPU atau penyelenggara pemilu misalnya.
Maka akan memiliki tingkat ketergantungan yang sangat tinggi.
Terutama dalam konteks penyesuaian keseimbangan kekuasaan antara eksekutif dan legislatif di parlemen.
Nah, situasi inilah yang tampaknya akan terus dijadikan sebagai ruang negosiasi.
Upaya untuk kompromi dengan presiden yang baru.
Untuk mendapatkan porsi yang lebih tinggi karena memang praktis secara kekuatan di parlemen memang lebih tinggi.
Meskipun lima itu betul tadi kata Bang Habib.
Itu harus dihitung dulu nomenklaturnya.
Apakah lima itu komposisinya adalah menteri semua?
Kalaupun menteri semua, apakah menteri level 1 semuanya?
Ataukah juga melibatkan menteri level dua?
Atau bahkan pada level wakil menteri.
Nah, ini yang kemudian akan ditentukan dalam proses kompromi.
Proses negosiasi di antara kekuatan kekuatan politik yang ada.
Karena kepentingan dari the newly elected president adalah menciptakan keseimbangan.
Sekaligus juga soliditas di dalam internal koalisi ke depan.
Harus ada keseimbangan dan juga soliditas walaupun kemudian Partai Golkar kalau menurut Anda cukup percaya diri.
Dan percaya diri sekali karena memang perolehan suaranya untuk pemilu 2024 ini bisa dikatakan lagi di atas angin begitu ya Mas Umam ya?
Iya, betul sekali. Karena bagaimanapun juga ini bukan hanya kepercayaan diri.
Bisa bisa kemudian menghadirkan surplus kepercayaan diri.
Nah, itulah kenapa ketika Bang Saleh masih tenang, masih istiqomah untuk fokus mengawal suara.
Ini Golkar sudah mulai bermanuver bicara tentang komposisi kabinet.
Nah, ini yang kemudian tampaknya tentu perlu direspon secara serius.
Terutama oleh presiden, wakil presiden, dan partai dari seorang presiden yang baru.
Kalau misal kita merujuk pada situasi di hasil pilpres ya 2004 ketika waktu itu Golkar memiliki saham politik yang paling tinggi di pemerintahan.
Waktu itu presidennya adalah Pak Susilo Bambang Yudhoyono, Pak SBY.
Maka ketika kemudian Golkar berada di kekuasaan tertinggi secara elektoral dan juga kursi juga cukup tinggi waktu itu.
Dia memiliki satu karakter seolah menjadi partikel bebas.
Yang bisa berdampak kepada stabilitas politik.
Sehingga kemudian sebagian kekuatannya bermanuver melakukan langkah interpelasi, bahkan angket dan sebagainya.
Nah, ini yang tampaknya menjadi sebuah kepentingan betul bagi presiden yang baru. Bahwa oknum dewan sebenarnya belum mandikan.
Untuk mendisiplinkan atau menstabilisasi supaya kemudian tidak terjadi gejolak gejolak di internal koalisi.
Nah, ini yang tampaknya akan terus digunakan oleh Golkar sebagai sebuah media negosiasi politik, kompromi kepentingan.
Untuk mendapatkan target target agenda kepentingan secara dalam lingkup kekuasaan.
Sehingga kemudian tentu ini menjadi ruang ekspresi yang lebih vulgar bagi Golkar untuk melakukan bargaining position ke depan.
Oke, kita akan lihat kemudian kalau Golkar begitu percaya diri, bahkan tadi Mas Umam mengatakan.
Bisa saja percaya dirinya surplus begitu ya, karena memang perolehan suara di pemilu 2024 lagi di atas angin.
Lalu bagaimana dengan Partai Amanat Nasional?
Jangan dijawab dulu Bung Saleh, kita akan jeda dulu sejenak, tetaplah bersama kami di Sapa Indonesia Pagi.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Sapa Indonesia Pagi.
Saudara, kita masih membahas ini rekapitulasi masih terus dilakukan oleh KPU RI.
Kemudian pelantikan nanti baru akan terjadi pada bulan Oktober.
saya ingin mengucapkan bahwa saya sudah berpikir bahwa saya sudah berpikir bahwa saya sudah berpikir bahwa saya sudah berpikir
Begitu Partai Golkar sudah ada kode-kode begitu ya untuk dalam tanda kutip soal jatah menteri ya.
Kita masih membahasnya bersama dengan rekan koalisi, ada Partai Amanat Nasional.
Kemudian juga ada Partai Gerindra dan juga ada Mas Umam.
Menyambung dialog kita tadi, Bung.
Ini kan bisa dikatakan Partai Golkar tadi Mas Umam mengatakan.
Percaya diri karena perolehan suaranya lagi di atas angin, bahkan kepercayaan dirinya surplus begitu ya.
Meminta 5 jatah menteri begitu kalau tidak salah.
Nah, kalau dari Partai Amanat sendiri, kalau boleh gitu ya untuk mengatakan.
Sebenarnya inginnya berapa sih untuk kursi menteri?
Ya, kalau Partai Amanat.

Sebab tadi memang kita harus menentukan dulu.
Kalau melihat yang sudah tiga kali mendampingi Pak Prabowo begitu setia gitu, idealnya berapa?
Jadi struktur kabinet itu ada dalam undang-undang.
Sekarang undang undang berlaku itu adalah undang undang yang dipakai oleh Presiden Jokowi sekarang itu.
Nah, andai kata misalnya ada kepentingan untuk misalnya merubah struktur itu.
Tentu harus ada perubahan undang undang.
Nah, karena itulah maka ini kan belum bisa dipastikan ini semua totalnya seperti apa gitu.
Dan karena itu ya Partai Amanat Nasional tentu bagian daripada koalisi ini.
Dan tentu kami berharap bahwa sebagai bagian dari koalisi ini kami juga bertanggung jawab.
Untuk menyukseskan pelaksanaan programnya Pak Prabowo ke depan.
Dan perlu juga diingat bahwa sebetulnya Partai Amanat Nasional kan selama ini sudah bersama sama dalam katakanlah perjuangan.
Kalau bahasanya sih dalam dukanya gitu.
Ya kan? Nggak hanya suka tapi dukanya juga. Ya, dukanya.
Nah, sekarang kan lagi ada sukanya nih sedikit nih ya.
Ya tentu kita juga berharap ikut dalam bagian itu.
Nah, soal berapa jumlahnya dan seterusnya saya kira itu porsi daripada para ketua umum.
Dan tentu Partai Amanat Nasional tentu berharap akan ikut serta di dalam pemerintahan ke depan itu.
Jadi karena itu tentu yang sekarang ini kita berharap karena sudah menang ya tentu kita bagian daripada pemerintahan ini.
Jadi tentu ya akan berbeda kalau kita dulu ada di luar dengan ada di dalam.
Iya, tanggung jawab kita untuk menyejahterakan rakyat dan memberikan pelayanan terbaik bagi rakyat itu akan jauh lebih tinggi ya.
Kalau di luar kan hanya mengontrol saja.
Kemudian hanya melakukan pengawasan.
Nah, kalau sekarang ya tentu melaksanakan mengeksekusi program.
Bahkan berpikir bagaimana memberikan program program terbaik bagi masyarakat gitu.
Jadi kalau PAN itu fokusnya ya bagaimana menyukseskan Pak Prabowo ke depan.
Ya kan, itu sebetulnya targetnya gitu.
Oke, kan partai Anda PAN ini sudah 3 kali begitu ya.
Setia begitu bersama Pak Prabowo.
Berarti lebih dari 3 kursi menteri dong?
Saya kira Pak Prabowo itu sudah sangat dekat dengan pan.
Dalam beberapa kali pidato itu beliau kenal pengurus pengurus Partai Amanat Nasional.
Bahkan di dalam apa namanya iklan-iklan media sosial kita, Pak Prabowo ikut joget-joget dengan para pengurus Partai Nasional.
Karena kami memang menginginkan politik itu bergembira, bersukaria gitu.
Bukan saling menjelekkan, bukan saling fitnah.
Tapi yang perlu kita lakukan itu adalah tindakan tindakan yang produktif.
Nah, justru itu kan menandakan kedekatan kami dengan Pak Prabowo.
Kalau kita sudah dekat dengan Pak Prabowo.
Maka Pak Prabowo itu saya yakin juga tidak akan ragu untuk memberikan amanah kepada kader kader partai.
Nah, tinggal sekarang posisinya apa gitu.
Jangan sampai misalnya diberikan amanah terhadap posisi satu posisi tertentu gitu.
Di mana mungkin kader kami tidak pas di situ misalnya.
Ya, di situ mungkin akan ada pembicaraan di tingkat katakanlah ketua umum gitu dengan gitu loh.
Jadi kita juga tidak mau mendahului.
Makanya saya katakan kita fokus dulu lah menyelesaikan rekapitulasi ini.
Soalnya.
Kubu sebelah itu kan juga udah garang-garang sekali kalau kelihatannya menyiapkan ini itu segala macam kan gitu.
Ya tentu kita juga harus mempersiapkan itu.
Kapan ke jalur hukum kan gitu.
Kami senang sebetulnya kalau dilakukan melalui jalur hukum gitu.
Sehingga dengan demikian ini bisa selesai dengan cepat.
Kalau melalui jalur politik itu bisa lambat gitu.
Tapi nggak ada lah ya berarti gejolak-gejolak gitu.
Ya, komposisi minimalis 5 menteri lah kalau Partai Golkar.
Jadi begini, khusus dengan Pak Erlangga itu.
Zulkifli Hasan dan Pak Erlangga itu kan dari awal itu sudah membentuk koalisi bersama.
Kemarin ikut dengan P3, ingat tuh.
Kemudian P3 kan pindah ke sebelah.
Waktu itu kami belum menentukan siapa capres dan cawapresnya.
Kami itu sudah bersama dengan Pak Erlangga gitu.
Jadi begitu kita berkomitmen untuk mendukung Pak Prabowo juga bersama-sama.
Deklarasi dengan apa namanya Golkar.
Karena itu tentu apa yang disampaikan oleh Pak Erlangga itu ya bukan sesuatu yang harus dikhawatirkan.
Dan menurut saya apa yang disampaikan Pak Erlangga itu kan bagian daripada apa katakanlah.
Ya, pembicaraan politik yang saya kira wajar disampaikan sebagai ketua umum.
Sebagai ketua umum partai politik yang saya lihat memang peningkatan suara di dalam pileg kemarin itu.
sebagai ketua umum partai politik yang saya lihat memang peningkatan suara di dalam pilek kemarin tuh
Ini sebagai bagian dari proses dan dinamika politik yang tentu kami sangat menghargai itu gitu.
Meskipun Partai Amanat Nasional tidak terburu buru untuk katakanlah minta kami harus lima.
Jadi nanti insya Allah pada saatnya kita akan membicarakan ini.
Dan saya harap memang.

Ini adalah hal-hal yang wajar saja dalam politik.
Saya tambahkan sedikit karena memang politik itu kan targetnya itu masing-masing partai itu adalah mendapatkan kekuasaan untuk memberikan pelayanan kepada masyarakat.
Memang itu target daripada politik.
Kalau enggak ya kalau jalur organisasi massa misalnya bukan jalur organisasi politik ya tidak akan berharap seperti itu.
Nah, karena itulah wajar saja kalau Pak
Nah, kursi kabinet itu bagian dari kekuasaan.
Mas Habib, ini gimana nih kalau dari Partai Gerindra sendiri, bagaimana?
Apakah jangan-jangan Partai Gerindra dapat kursi lebih banyak nih?
Kan ada pasti ada orang yang berpandangan seperti itu.
Termasuk juga khawatir nggak soal pandangan yang cukup miring begitu.
Aduh, capres aja belum dilantik, kenapa sudah membahas soal menteri?
Saya pikir tidak ada hal yang tendensi negatif dari yang disampaikan oleh Pak Erlangga Hartarto.
Kami menghormati beliau ya, dan tentu dari statement tersebut ada konteksnya yang mungkin bisa kita kaji lebih dalam.
Yang pasti beliau tidak akan mungkin memaksa ya Pak Prabowo misalnya atau teman teman koalisi yang lain.
Menerima apa yang beliau sampaikan.
Namanya aspirasi tentu boleh boleh saja.
Nah, terkait Partai Gerindra sendiri, kami akan tunduk dan patuh pada apa yang akan diputuskan oleh Pak Prabowo.
Karena basisnya ya, dasarnya kan itu hak prerogatif beliau.
Apakah kami akan mendapatkan jatah.
Istilahnya ya dalam tanda kutip posisi posisi tertentu ya monggo kami akan ikut.
Tapi kalau kami ikuti rekam jejak beliau lagi-lagi ya, Pak Prabowo itu dipastikan akan memperlakukan semua pihak secara adil.
Tidak ada anak emas, misalnya Gerindra partai beliau ya kan.
Tidak akan ada prinsip seperti itu gitu loh.
Jadi saya pikir ya apalagi PAN ya, rekan rekan PAN paham banget ya.
Kayak Pak Saleh Daulay ini tahu banget itu ruangan ruangan di rumah Kertanegara.
Karena apa? Sudah 3 pemilu beliau ngantornya itu di rumah Kartanegara.
Jadi karakter Pak Prabowo pun tentu beliau sudah sangat paham.
Nggak akan mungkin Pak Prabowo itu nantinya Gerindra sentris misalnya.
Contoh waktu misalnya kemarin pemilu.
Pak Prabowo itu hampir nggak pernah lagi pakai seragam putih krem ya.
Putih seragam Partai Gerindra.
Dan lebih banyak hadir di acara kampanye kampanye akbar partai partai koalisi.
Seperti kayak yang di Bandung kalau nggak salah itu kan acaranya Pak Saridola ya.
Di Stadion Gelora Bandung Lautan Api itu.
Bahkan di hampir nggak ada acara besar di atas 50.000 ya.
Yang di acara Gerindra ya.
Pak Prabowo banyak hadir di acara PAN, Partai Demokrat, Partai Golkar.
Ya, partai partai yang lainnya yang sebagai inisiator utamanya.
Dan Pak Prabowo itu nggak ada istilah Gerindra sentris lagi ketika beliau sudah menjadi pemimpin negara.
Prinsip kepemimpinan itu beliau paham banget ketika beliau nanti menjadi pemimpin negara.
Ego pertemanannya nggak akan ada.
Nah, kita melanjutkan lagi Mas Umam dan juga Bang Saleh Daulay.
Ini kan tadi Mas Umam, bagaimana sebenarnya komposisi yang ideal soal menteri dari partai politik dan juga menteri dari kalangan profesional pastinya.
Melihat apakah dengan adanya ini ada potensi-potensi gejolak di internal koalisi, Anda melihatnya bagaimana?
Ya, Mbak Adisti, biasanya yang sering terjadi dalam konteks pengambilan keputusan politik terkait dengan komposisi kabinet.
Seringkali representasi kekuatan politik itu berada di angka sekitar marginnya 50.
Kemudian dari kalangan profesional itu sekitar lima puluh.
Sehingga kemudian komposisi yang paling moderat adalah 50-50.
Meskipun di saat yang sama, yang representasi partai politik 50% itu tidak menjadi kaplingan total dari partai partai pengusung yang selama ini ada dalam koalisi inti.
Tetapi juga tetap dibuka ruang bagi masuknya politik akomodasi, terutama dari partai partai politik yang berada di luar koalisi.
Ada peluang kemudian partai yang di luar koalisi ini juga akan menempatkan kafling-kafling itu?
Apalagi kalau misal tadi kita jelaskan ya, bahwa dalam konteks Pilpres 2024 ini praktis tidak ada kotel efek yang memadai.
Sehingga kemudian kalau misal kemudian diakumulasikan kekuatan dari partai partai politik di kubu 02 itu akumulasi yang berada di Senayan.
Praktis ada di angka sekitar.
Dan angka itu tentu masih cukup terbatas dalam konteks upaya untuk penguasaan secara politik dan juga upaya menjaga stabilitas di parlemen.
Kalau misal kita merujuk kepada apa yang terjadi di pemerintahan awal Presiden SBY, kemudian Presiden Jokowi.
Praktis pemerintah baru dalam fase transisi itu membutuhkan sedikitnya 60%.
Koalisi di parlemen atau yang paling cukup moderat adalah.
Bahkan kalau Pak Jokowi belakangan sangat ekstrim, 80% bahkan lebih sekarang 90.
Artinya bahwa dalam konteks ini tentu partai partai pengusung akan diprioritaskan.
Tetapi di saat yang sama bahwa politik akomodasi dari partai partai lain di luar koalisi akan tetap dibuka ruang itu dengan baik.
Meskipun di saat yang sama yang dari kalangan profesional.
Itu tetap mereka yang mendapatkan dukungan, mendapatkan approval dari kekuatan kekuatan politik juga.
Maka di level inilah yang akan kemudian nanti dikompromikan, dinegosiasikan.
Sehingga kemudian mencapai satu titik keseimbangan baru dalam konteks kekuasaan yang cukup stabil ke depan.
Anda melihat mungkin di luar partai koalisi ini, misalkan PDI Perjuangan atau kemudian PKB atau P3 juga.
Akan menempati posisi menteri di pemerintahan Prabowo Gibran?
Ya, semua akan bergantung pada proses negosiasi saat ini.
Dan tampaknya negosiasi di bawah meja sedang terjadi.
Karena bagaimanapun juga menurut informasi spekulatif yang saya terima.
Upaya upaya komunikasi politik terus terjadi meskipun di atas permukaan saat ini seolah sedang mencoba menyiapkan materi gugatan dan lain sebagainya.
Karena sekali lagi Mbak Adisti, partai partai kelas menengah, apalagi kelas bawah secara elektoral, itu praktis.
Mereka tidak akan siap berhadapan hadapan dengan kekuasaan.
Mereka juga tidak dididik untuk siap siap berpuasa terlalu lama dari kekuasaan.
Risikonya cukup besar bagi mereka.
Bukan hanya dari sisi aliran logistik, tetapi juga bagaimana menyangkut dalam tanda kutip keselamatan dan juga stabilitas internal partai partai politik mereka.
Maka besar kemungkinan negosiasi dan kompromi akan terus dilakukan secara intensif dari sekarang sampai nanti penetapan capres capres terpilih.
Sampai nanti pada Oktober 2024 tanggal 20 ketika presiden dilantik oleh MPR, di situlah kemudian ruang negosiasi yang sebenarnya terbuka masih sangat lebar.
Saya tidak berkeyakinan kalau misalnya tadi Bang Saleh menyampaikan argumen misalnya bahwa PAN termasuk yang sangat istiqomah mendampingi Pak Prabowo.
Serupa akan digunakan oleh PKS bahwa mereka pernah ikut berdarah darah dalam konteks penyuksesan Pak Prabowo di dua pilpres sebelumnya meskipun gagal pada waktu itu.
Nah, situasi ini yang tampaknya masih sangat cair, Mbak Disti, tetapi sekali lagi saya juga berkeyakinan bahwa kontrak kontrak politik tampaknya sudah dilakukan oleh ketua ketua umum partai sebelumnya.
Sehingga kemudian apa yang dilakukan oleh Pak Ketua Umum Golkar.
Pak Erlangga kemarin, statement itu tampaknya adalah upaya untuk merecall kembali kontrak politik lama yang barangkali dijadikan sebagai media kompromi yang baru.
Untuk mendapatkan potensi potensi jatah yang jauh lebih besar dari yang diekspektasikan sebelumnya.
Oke, semuanya masih cair, ruang negosiasi masih terbuka. Kita akan tunggu bagaimana nanti dinamikanya seperti apa.
Yang pasti soal posisi menteri itu adalah hak dari prerogatif dari presiden.
Terima kasih Bung Saleh Daulay dari Ketua DPP Partai Amanat Nasional dan juga ada pakar politik dari Indo Strategik.
Ada Mas Ahmad Khoirul Umam telah berbagi perspektifnya bersama kami, dan sebelumnya ada Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Mas Habibur Rahman.
Terima kasih Bapak-bapak, sehat selalu.